Pemerintah hari ini menggelar simposium nasional membedah tragedi 19.
Melalui pendekatan sejarah di Hotel Arya Duta, Jakarta.
Acara yang berlangsung 2 hari, Senin dan Selasa ini.
Diharapkan dapat mengakhiri polemik yang terjadi selama 50 tahun terakhir.
Sejumlah menteri dan petinggi negara hadir dalam pembukaan acara.
Di antaranya Menteri Koordinator Politik Hukum dan Keamanan Luhut Binsar Panjaitan,
Menteri Hukum dan Hak Azazi Manusia Yasonna Laoly dan Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo.
Turut hadir Jaksa Agung M. Prasetyo dan Kapolri Jenderal Badrodin Haiti.
Dalam simposium, korban tragedi 1965 dipertemukan dengan mantan Jenderal TNI.
Sejarawan, dan sejumlah tokoh yang berada dalam pusaran peristiwa berdarah itu.
Pemerintah berharap setelah pertemuan ini konflik dapat diurai dan ada akhir yang adil untuk semua pihak.
Pemerintah akan meminta maaf? Tidak ada pikiran ke situ.
Jadi saya sudah jelaskan tadi.
Pemerintah ingin menuntaskan.
Semua masalah pelanggaran HAM.
Baik yang ada di sini maupun yang ada di Papua atau tempat lain.
Kita ingin sebagai bangsa besar.
Menyelesaikan masalah kita.
Dan ini mungkin adalah bagian sejarah kelam dari bangsa kita dari masa lalu.
Yang kita harus tuntaskan.